Masa pengenalan lingkungan sekolah atau MPLS merupakan kalender pendidikan pertama yang dilalui oleh pelajar setelah melewati masa penerimaan siswa baru.
MPLS bertujuan agar para siswa, terutama siswa baru, mengetahui lingkungan sekolahnya.
Mulai dari yang bersifat fisik seperti ruang kelas dan ruang guru, hingga lapang olahraga dan toilet.
Selain itu juga untuk mengenal individu-individu yang berada di dalam sekolah, mulai dari guru, penjaga sekolah, hingga murid-murid lainnya.
Di SD Negeri 206 Putrako Indah, Kota Bandung, MPLS diikuti oleh 130 siswa dari kelas 1 hingga kelas 6.
Sementara siswa baru yang masuk kelas 1 berjumlah 30.
Di sekolah yang terletak di Jalan Raja Mantri Kaler ini, MPLS berlangsung selama satu minggu.
Dan selain pengenalan lingkungan sekolah, para murid juga dikenalkan dengan program-program sekolah lain.
Program keagamaan, yaitu ada pembiasaan berdoa pagi, kemudian sholat duha, kemudian hafalan surat-surat pendek.
Ada juga program olahraga senam.
Ya, mana sekarang sedang booming senam Merdeka Belajar.
Sementara itu, di SD Asyifa 2 Kota Bandung, kegiatan pengenalan sekolah dilakukan di lapangan sekolah.
Menggabungkan siswa kelas 1 hingga kelas 6 yang berjumlah 446 siswa.
SD yang berada di Jalan Randusari Antapani ini melangsungkan MPLS selama 3 hari.
Dan selain pengenalan lingkungan sekolah,
Para siswa juga dikenalkan dengan berbagai peraturan.
Ke sekolah itu kan tidak boleh membawa HP.
Terus yang kedua itu PR halus.
Kalau di kita itu PR harus.
Untuk apa? Untuk melatih supaya anak-anak terus mereview.
Mereview semua pelajaran yang ada di sekolah ini.
Kemarin pandemi kemarin itu kan sangat lost learning ya.
MPLS kali ini cukup istimewa dan diikuti antusias oleh para siswa.
Karena akhirnya para siswa bisa.
Kembali menjalani sekolah tatap muka secara penuh.
Selama MPLS, para murid pun memiliki program favorit masing-masing.
Sholat duha sama senam.
Soalnya sholat dua itu keagamaan.
Nah, kalau senam itu kesehatan.
kata saya literasi
Literasi. Kenapa?

Menurut.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Bandung Hikmat Gina.
Ganjar, MPLS merupakan kegiatan wajib.
Dan penting untuk diikuti para siswa.
Setelah melalui masa perkenalan,
Para siswa diharapkan bisa lebih bersemangat lagi dalam belajar.
Melibatkan lebih kurang ada sekitar 40.000 peserta didik dari PAUD dan PKBM.
Kemudian 32.000 dari SD dan 31.400 dari SMP termasuk orang tua.
Dan para komunitas pendidikan yang ada di dalamnya.
Penekanan yang dilakukan pada masa pengenalan sekolah kali ini adalah agar sekolah dan para siswa juga orang tua tetap melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat.
Wilam Nasution, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.